Untuk melakukan pengawasan distribusi bahan kebutuhan pokok ataupun sembako menjelang Ramadan dan juga Idul Fitri tahun ini.
Kepolisian Republik Indonesia dan juga kementerian terkait membentuk sebuah tim satuan tugas pangan.
Polri akan melakukan penyelidikan ke daerah jika ditemukan adanya lonjakan harga dan akan memberi juga sanksi berupa pencopotan aparat apabila terlibat.
Hal itu disampaikan Kepala Polri Jenderal Tito Karnavian setelah menggelar rapat dengan Menteri Dalam Negeri.
Menteri Pertanian, Bulog, dan KPPU di Rupatama Mabes Polri, Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Tim Satgas Pangan akan mengawasi jalur distribusi bahan pokok ke pasar-pasar agar tidak mengalami lonjakan harga.
Polri juga akan melakukan penyelidikan jika di daerah ditemukan terjadinya lonjakan harga.
Bahkan Kepala Polri tidak segan memberi sanksi berupa pencopotan Direktur Kriminal Khusus setiap kepolisian daerah di Indonesia jika terjadi kenaikan harga.
Digarisbawahi bahwa dari hasil rakor, ketersediaan pangan sembako untuk Ramadan dan Lebaran prinsipnya cukup.
Baik dari produksi dalam negeri maupun dukungan impor dari luar negeri. Ini cukup.
Persoalannya adalah pada rantai distribusi.
Yaitu distribusi adanya spekulan, adanya pemain-pemain, ya, monopoli.
Ini yang terjadi di lapangan.
Nah, untuk itu sudah dibentuk Satgas dari Mabes Polri ya.
Mudah-mudahan para spekulan yang monopoli juga paham, pemain-pemain paham.
Kita tidak akan main-main, kita akan terus mengawasi.